Anda menyaksikan Breaking News Kompas TV, Saudara.
Untuk memantau perkembangan paling akhir yang rencananya calon presiden dan calon wakil presiden Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar hari ini dan pagi ini akan mendaftarkan gugatan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Di sebelah kiri layar kaca Anda.
Ini adalah rumah pemenangan Timnas Anies Muhaimin di Penogoro, Jakarta, di Jalan Diponegoro, Jakarta.
Dan di sebelah kanan layar kaca Anda adalah Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Tampak di layar kaca dari kedua lokasi ini sudah bersiap.
Di sebelah kiri layar kaca Anda di rumah pemenangan Anies Muhaimin.
Ini sedang bersiap, sepertinya akan ada pernyataan dari Capres-Cawapres Anies Muhaimin.
Yang akan mendaftarkan diri nanti.
Soal gugatan hasil pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Dan yang di kanan adalah sepertinya adalah Satgas ataupun petugas-petugas yang ada di MK.
Yang bersiap untuk menerima gugatan dari peserta pemilu, termasuk yang hari ini akan dimasukkan.
Adalah gugatan dari Timnas Anies Muhaimin.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi paling akhir proses gugatan yang akan diajukan di Mahkamah Konstitusi.
Kita tanyakan langsung jurnalis Kompas TV Masni Rahmawati yang saat ini berada di gedung MK Jakarta.
Masni, jadi siapa saja yang sudah tampak akan hadir di sana mengajukan gugatan pagi hari ini selain Anies Muhaimin?
Iya, tadi sekitar pukul 8 lewat 30 menit dari pantauan kami di Mahkamah Konstitusi ini sudah ada.
Dari tim hukum Timnas Anies Muhaimin ini sampai di gedung Mahkamah Konstitusi seperti itu.
Ini mereka terlihat membawa beberapa berkas dan juga langsung masuk ke gedung 3 Mahkamah Konstitusi.
Di mana ini tempat dari pelaporan atau pelaporan penggugatan hasil pemilihan Pilpres 2024.
Sebelumnya pun dari Timnas Amin juga menyebutkan bahwa hari ini dari tim hukum Timnas Amin ini akan mengajukan gugatan.
Soal hasil dari pemilihan presiden yang diumumkan oleh KPU tadi malam.
Sebelumnya pun dari Muhaimin Iskandar juga menyebutkan bahwa ini meminta tim hukum untuk melaporkan ke Mahkamah Konstitusi.
Soal dugaan kekurangan dan juga kecurangan yang terjadi selama rangkaian dari Pilpres.
Di markas pemenangannya di Diponegoro 10, dan ini belum dikonfirmasi lebih lanjut apakah dari Anies Muhaimin ini akan datang langsung ke Mahkamah Konstitusi atau tidak.
Dari tadi kami pantau memang yang datang di Mahkamah Konstitusi ini hanya dari tim hukumnya yang telah membawa beberapa berkas, Radi.
Ya, lalu selanjutnya Mas Ni, tahapan bisa Anda jelaskan tahapan selanjutnya dari MK setelah kita ketahui ada waktu 3 kali 24 jam setelah penetapan hasil pemilu.
Gugatan-gugatan terhadap hasil pemilu 2024 ini harus masuk. Tahapan jadi selanjutnya jadi setelah pendaftaran apa saja?
Iya, tentunya dari Mahkamah Konstitusi ini juga sudah membuka untuk dari pelaporan dugaan kecurangan ataupun bagaimana nantinya dari gugatan perselisihan hasil dari pemilu 2024 ini.
Ini sudah dibuka tadi malam dan ini beroperasi ini 3 kali 24 jam usai dari pengumuman oleh Komisi Pemilihan Umum. Dan dari tadi Eni Nurbaningsih, Hakim Konstitusi ini menyebutkan bahwa sejak dibukanya tadi malam,
Dari tim gugus tugas Mahkamah Konstitusi ini sudah
Siap dan juga sudah standby 24 jam seperti itu, di mana sebenarnya untuk dari pelaporan, penerimaan laporan juga berkas ini hanya dilakukan pada hari kerja atau maksudnya jam kerja seperti itu.
Namun karena untuk mengingat takutnya ada antrian, baik itu untuk dari gugatan terhadap hasil pemilihan Pilpres ataupun dari Pileg ini.
Maksud kami dari tim gugus tugas Mahkamah Konstitusi ini juga berjaga 24 jam. Dan tadi juga dari Enny Nurbaningsih juga menyebutkan bahwa
Sejak tadi malam, sejak dibukanya pendaftaran untuk berkas seperti itu, dan hanya baru satu dari Timnas Amin yang melakukan pelaporan berkas.
Namun baru secara online dan ini belum di-input karena masih harus dikonfirmasi terlebih dahulu.
Dan tadi kita lihat bahwa dari
Sudah sampai di Mahkamah Konstitusi. Ini dari Eni Nurbaningsih juga menyebutkan bahwa biasanya untuk pelaporan dan juga pelaporan gugatan ini biasanya dilakukan menjelang hari penutupan seperti itu di hari ketiga.
Di mana ini biasanya baik itu dari tim Pilpres maupun dari tim Pileg ini biasanya melaporkan di hari-hari akhir.
Dan untuk dari syarat gugatan sengketa pemilu ini dari berdasarkan Undang-Undang Nomor 24
Umum dan juga dari pemohon ini nantinya akan harus menguraikan kesalahan hasil penghitungan suara.
Di mana pemohon ini wajib menguraikan dengan jelas bagaimana maksud dari mereka yang kesalahan penghitungan suara.
Atau kecurangan yang diduga ada terjadi selama rangkaian dari proses Pilpres 2024 itu harus dijelaskan sejelas-jelasnya.
Bagaimana bentuk kecurangan dan juga bagaimana bentuk dari kesalahan penghitungan suara yang mereka maksud.
Setelah itu pun dari tim pemohon ini harus juga menguraikan permintaan pembatalan, bagaimana yang dimaksudkan oleh mereka permintaan pembatalan seperti apa. Seperti.
Dan juga untuk proses gugatan hasil pemilu ini sendiri, yang pertama itu harus mengajukan keberatan hasil pemilu ini ke Mahkamah Konstitusi.
Dan nantinya di Mahkamah Konstitusi ini akan memeriksa kelengkapan berkas dan mencatat permohonan dalam buku registrasi perkara konstitusi.
Setelah itu dari Mahkamah Konstitusi akan menggelar sidang.
Dan juga rapat permusyawaratan hakim, dan nantinya sidang ini akan dibacakan atau diputuskan.
Setelah itu dari Mahkamah Konstitusi ini memutuskan perkara ini maksimal 14 hari untuk Pilpres dan juga ini maksimal untuk 30 hari untuk pemilihan legislatif seperti itu.
Setelahnya dari KPU nih, baik itu dari KPU pusat, KPU provinsi dan juga KPU kabupaten kota ini harus menindaklanjuti bagaimana dari putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Mengenai dengan bagaimana kesalahan.
Gugatan kesalahan penghitungan suara atau gugatan dari dalam kecurangan selama rangkaian pemilu 2024 tadi.
Ya, lalu Masni, jika pada pemilu sebelumnya kan ada juga proses PHPU ya, atau perselisihan sengketa hasil pemilihan umum begitu.
Ini di MK pada pemilu sebelumnya ada sejumlah unjuk rasa, begitu ya, ada sejumlah gelombang massa yang menghampiri Mahkamah Konstitusi.
Mereka juga menyuarakan untuk agar MK bisa.
Mengadili secara konstitusional begitu ya hasil-hasil pemilu yang digugat ini.
Nah, untuk kali ini apakah Anda melihat ada aksi massa begitu di depan gedung Mahkamah Konstitusi dan bagaimana pengamanan yang dilakukan di sana sejauh ini?
Iya, dari pantauan kami sejak tadi pagi di depan gedung Mahkamah Konstitusi ini, memang untuk pengamanan ini sendiri sudah dilakukan oleh pihak kepolisian.
Itu dari pihak kepolisian juga sudah berjaga.
Adanya kendaraan-kendaraan dari pihak kepolisian juga.
Pengamanan baik itu di depan gedung Mahkamah Konstitusi maupun di belakang gedung Mahkamah Konstitusi.
Pengamanan ini dilakukan di depan dan juga di belakang.
Namun pantauan kami sejak tadi pagi ini belum ada masa yang datang di depan gedung konstitusi.
Tapi kita masih melihat dan juga memantau apakah nantinya menjelang siang apakah ada massa yang melakukan unjuk rasa atau menyampaikan juga pendapat di depan gedung Mahkamah Konstitusi ini.
Adanya kerumunan ataupun massa yang ada di depan gedung Mahkamah Konstitusi dan juga untuk lalu lintas sendiri masih lancar dan tidak ada penutupan di sepanjang gedung Mahkamah Konstitusi dan juga di Jalan Medan Merdeka Barat ini.
Radi. Baik, nanti kita pantau lagi dari gedung Mahkamah Konstitusi sejauh ini masih berproses begitu ya.
pengajuan gugatan pemilu dua ribu dua puluh empat pilpres dua ribu dua puluh empat di mahkamah konstitusi

Dan di rumah pemenangan Anies Muhaimin juga sejak tadi sudah bersiap sepertinya untuk mematangkan finalisasi begitu ya.